Belum ada perbincangan perihal rencana P3 merapat ke Koalisi Indonesia Maju.
Partai Persatuan Pembangunan, perolehan suara sah 5.878.777 suara.
Untuk pertama kalinya, P3 tidak lolos ke Senayan karena perolehan suara terpaut tipis di bawah
Namun, jika dilihat dari pemilu 1999, perolehan suara P3 memang mengalami kecenderungan menurun.
Partai yang menjadi peserta pemilu sejak 1977 itu mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi karena mengaku memiliki bukti atas ratusan ribu suara yang hilang di 30 daerah pemilihan.
Tidak banyak, di dapil itu paling 3.000, 4.000 gitu.
Tetapi terjadi di sebanyak dapil, sehingga ketika di total itu melebihi 200 ribu gitu.
Nah, itu yang terlacak.
Segenap seluruh jajaran Kompas TV.
Ini rasanya wawancara pertama dengan Pak Mardiono setelah kabar dari KPU yang mengatakan bahwa partai berlambang Ka'bah tidak masuk ke parlemen.
Pak Mardiono, saya ingin tanya dulu bagaimana suasana hati Pak Mardiono ketika
Semua orang membicarakan, semua media memberitakan, pertama kali dalam sejarah partai berlambang Ka'bah yang sudah ada sejak zaman.
Orde Baru 11 kali pemilu hilang dari parlemen.
Jadi walaupun pada saat itu kita berpikir ya ini memang merupakan satu keniscayaan yang memang harus terjadi.
Karena di menjelang pemilu itu kita juga sudah mempersiapkan diri dengan baik.
Termasuk di antaranya kita masih meyakini bahwa dari perolehan suara yang kita rangkum di pusat tabulasi nasional kita.
Itu kita masih bisa mendapatkan lebih dari 4%.
Itu menjelang pemilu kita sudah mendapatkan laporan laporan itu.
Nah, kemudian pada pelaksanaan perhitungan suara.
Kita juga melihat di situ ada realcon, kemudian ada Sirekap KPU.
Kita cenderung di situ naik turun dan terakhir Mbak Rosi, itu kan kita setelah mengalami penurunan di hari ketiga, keempat.
Lalu kalau nggak salah kita berada dalam posisi satu.
Kemudian naik ke 3,9 sekian persen.
Kemudian naik lagi menjadi 4.
Lalu Sirekap itu mati ya, tidak beredar lagi.
Jadi Bapak melihat ini ada sebuah keanehan bahwa dalam proses perhitungan melalui Sirekap.
Itu bahkan sudah lebih dari 4%, tapi kemudian seperti terblok bahkan turun gitu.
Ya tentu, karena memang walaupun pada akhirnya KPU itu mengacu kepada perhitungan secara manual ya.
Tetapi Mbak Rosi, ketika kalau kita masuk jalan tol ya, kemudian kita sudah disuguhi oleh kemacetan yang di mana-mana.
Itu rasanya pengemudi akan trauma ya untuk menjalankan kendaraannya.
Itu kemudian kita akan bisa mentancap gas.
Itu tentu mempengaruhi psikologi kader kader kami.
Nah, kemudian ada kejanggalan sedikit ya bahwa kenapa Sirekap dan Realcon itu kemudian.
Menghilang sebelum perhitungan akhir.
Sedangkan karena kalau kita banyak rekan rekan juga yang menempatkan pada P3 sebagai partai yang berbasis pada tradisional itu.
Kita sudah meyakini bahwa tentu KPU akan semakin canggih.
Karena kita sudah menyelenggarakan pemilu sejak kita merdeka negeri ini.
Itu sudah yang kesekian kalinya.
Ya tentu KPU sebagai penyelenggara pemilu itu sudah memiliki persiapan yang cukup canggih.
Jadi Anda sendiri sebenarnya sangat tidak menyangka bahwa P3 bisa terlempar dari parlemen.
Ya, sekali lagi karena pusat tabulasi nasional kita itu merekap total keperolehan suara P3 itu masih di atas 6 juta.
Kalau sekarang kan kira-kira kalau dari hasil perhitungan KPU 5,8 sekian.
Juta atau sekitar 3,87%.
Persen sekian untuk bisa masuk ke parlemen.
Kan sebenarnya kita sudah ada lembaga survei.
Yang dari waktu ke waktu memberikan ya semacam prediksi atau potret dari masa ke masa tentang P3.
Dan dalam berkali-kali itu sudah terpotret P3 itu mengalami penurunan suara.
Apakah ini tidak dianggap sebagai sebuah alarm bagi P3?
Karena sering sekali juga ketika contoh Litbang Kompas.
Survei tentang P3 yang harus berhati-hati karena tidak lolos, bisa terancam tidak lolos masuk ke parlemen.
Selalu ada jawaban, ah kami selalu memang dipotret tidak lolos masuk parlemen.
Tapi nyatanya kami lolos dari parlemen.
Apakah ini tidak menunjukkan gejala terlalu pede?
Sehingga lupa bahwa memang ada yang harus dibenahi.
Iya, bahwa itu kemudian harus ada dibenahi, iya.
Tetapi memang jawabannya juga ini mungkin lembaga survei kita juga memang sudah tumbuh lebih canggih, lebih maju.
Di mana sebelumnya itu setiap menjelang pemilu itu P3 itu disurvei survei.
termasuk ya sejak survei di pemilu tahun dua ribu sembilan dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
P3 itu dari hasil survei itu tidak pernah mendekati.
Jadi kalau lembaga survei itu mensurvei 2,5.
Termasuk dari perjalanan surveinya Litbang Kompas.
Itu selalu begitu jawabannya di akhir perolehan suara di pemilu.
Nah, kemarin rupanya di lembaga survei juga udah lebih canggih lagi ya.
Ya mungkin P3 yang terlambat juga memotret itu.
Tetapi P3 sudah mempersiapkan diri juga jauh-jauh.
Artinya memang ada semacam terbuai begitu.
Karena biasanya juga lembaga survei salah memotret P3.
Jadi kalau kemarin untuk pemilu.
Potret P3 memang punya potensi tidak masuk dalam parlemen.
Itu semacam, ah biasa juga salah.
Tapi pasti nanti P3 lolos juga masuk parlemen.
P3 mempersiapkan diri itu sudah satu tahun lebih.
Jadi satu tahun terakhir sejak saya itu menggantikan Pak Suharso Manoarfa, ya.
Saya selalu turun ke lapangan bahkan banyak daerah.
Yang tidak pernah ya didatangi ketua umum.
Saya datang bukan hanya ke DPW DPW.
Menemui masyarakat, melalui tokoh ulama.
Tokoh masyarakat, tokoh pengusaha.
Para pengusaha-pengusaha UMKM, mahasiswa.
Saya turun dari Aceh sampai ke Papua.
Bahkan daerah-daerah yang waktu itu sesungguhnya.
Saya tidak diizinkan oleh aparat keamanan.
Tetapi saya bilang saya harus menyapa kader-kader kami yang sedang berjuang.
Menyosialisasikan program-program P3.
Sehingga hasil kalau versi KPU itu terlempar.
Atau tidak lagi ada di parlemen.
Rasanya ketika P3 terlempar dari
Atau tidak lagi masuk ke parlemen.
Tidak memenuhi ambang batas 4%.
Tapi kita berbicara hasil perolehan suara.
Baru kemudian ada penurunan.
Bukankah ini juga sesungguhnya
Sebuah kenaikan yang cukup berarti.
Bukankah Pak Mardiono sebagai
Saya sulit untuk bisa memberikan jawaban itu.
Apakah di tingkat kabupaten kota ya.
Dan termasuk perolehan suara kami.
Sekarang dari Aceh sampai ke Papua.
P3 ini tidak lagi merasa menjadi bagian.
Tidak ada turun menurun.
Bagi pemilih masyarakat Muslim.
Kami mengalami kenaikan perolehan suara.
Itu ada di 93 kabupaten kota.
Wakil pimpinan dewan di kabupaten kota.
Pemilu di tingkat provinsi dan kabupaten kota.
Nah, saya ingin mengatakan bahwa.
Maka di daerah daerah itu tidak mendapatkan kursi.
Di daerah kabupaten kota dan provinsi.
Tetapi di nasional dia sudah memiliki.
Partai yang sudah terlempar dari parlemen.
Kita juga bicara ada Hanura.
Dalam dua kali pemilu.
Jadi tidak bisa dianggap ringan.
Ya, saya akan menjawab bahwa itu tidak.
Ditelaah dari perolehan suara.
Apakah mereka masih memiliki eksistensi di daerah?
Sehingga di pusat mereka terpental dari parlemen.
Kemudian di provinsi kita masih juga.
Bahkan ada kenaikan-kenaikan yang signifikan.
Jadi Pak Mardiono ingin mengatakan bahwa oke.
Kalaupun kali ini berdasarkan KPU.
Bukan berarti ini adalah akhir dari sejarah P3.
Partai yang kemudian nanti ya.
Tidak masuk dalam parlemen pusat.
Memilih Pak Ganjar dan Prof Mahfud. Partai.
Melanjutkan dukungan politik kepada Bapak Haji Ganjar Pranowo SHM.
Dalam pencalonan Presiden Republik.
Diberikan oleh P3.
Pak Mardiono, banyak pengamat.
Berkoalisi dengan PDIP adalah salah satu.
Ya, Mbak Rosi, mungkin pengamat yang mengatakan
Tetapi ketika kami dulu mendeklarasi.
Kalau tidak salah 5 hari setelah
Pak Ganjar sebagai capres.
Langsung Bapak mengumumkan hal yang
Serupa. Apa yang terjadi?
Gercep sekali untuk mengumumkan itu.
Kemudian beberapa provinsi lagi.
Dideklar ke publik dengan melalui deklarasi.
Resmi di lapangan. Itu sudah.
Provinsi yang mendeklarasikan Pak Ganjar.
Itu 5 bulan ya.
Dia dicalonkan menjadi calon presiden.
Karena memang di bawah sudah juga.
Pak Ganjar pada saat itu sangat.
Tinggi di antara tokoh-tokoh yang lain.
Pak Anies, baru kemudian.
Pilih Pak Ganjar. Yang ingin saya katakan.
Adalah dua justru yang teratas.
Dari capres yang Pak Mardiono.
Umumkan. Ini yang disebut sebagai.
Secara umum Bapak Ganjar.
Ini harus kita tempatkan yang pertama dulu.
Itu adalah hal yang berbeda.
Ketua umum partai saya harus menjawab ya.
Grassroot kami dan kemudian saat itu.
Nah, kemudian kalau tadi Mbak Rosi.
Kenapa kok seburu-buru itu ya?
Maaf ya Pak Mardiono, kan waktu itu sebenarnya sudah ada.
Ada PAN dan Pak Mardiono juga.
Sesungguhnya kenapa Pak Mardiono?
Secepat itu mengumumkan, memang pada.
Waktu itu ada permintaan dari Pak Jokowi.
Mendeklarasikan tentu itu tidak.
Sebagai partai koalisi pemerintah.
P3 sebagai koalisi pemerintah, ya tentu.
Dalam hal tertentu kita mendiskusikan.
Tiga tentu itu tidak akan.
Dan maksudnya linearnya adalah Pak Jokowi.
Sehingga merasa menjadi bagian dari pemerintah.
Satu sumber analisa ya. Tentu.
Kita merangkum dari banyak analisa.
Kemudian kalau kita melihat ya.
P3 sebagai partai koalisi pemerintah.
Pemenang pemilu ya, ya tentu.
Pak Mardiono merasa lebih cepat.
Supaya merasa lebih ikut.
Ya, jadi kalau pedagang.
Serie A ya, supaya dia lebih.
Awal kita bisa mendapatkan nilai yang.
Dan ternyata ketika ini semua tidak terjadi.
Pak Mardiono mau mengakui bahwa salah arah?
Apa ya, tidak memutuskan.
Ini kemudian bagian menjadi salah arah tidak.
Tetapi saya akan menempatkan.
Sebuah perjalanan politik yang ini harus.
Dijadikan pijakan ya untuk.
Di masa-masa yang akan datang. Itulah.
Jangan terlalu cepat atau kemudian.
Itu tidak bisa ada Bapak sense
Politik itu tidak bisa Bapak dapatkan?
Atau membaca arah itu tidak bisa Bapak dapatkan?
Dalam konteks kita sebagai
Sebagai kepala pemerintahan dan sebagai kepala negara.
Partai politik itu adalah partai politik.
Ya harus kita pisahkan walaupun juga partai politik.
Konteksnya ini tidak seperti kemudian.
Komandan ya, sebuah komandan.
Batalion ya, sebagai komandan, sebagai.
Di situ. Kemudian komunikasi.
Presiden, tentu komunikasi itu ada.
Komunikasi dalam kedinasan saya.
Saya menjadi utusan apa menjadi anggota.
Kemudian saya sebagai utusan khusus.
Mengizinkan, ya tentu komunikasi yang ketika.
Bangun kepada Bapak Presiden adalah.
Ketua umum partai lain juga membicarakan.
Banyak hal tidak tentang partai kedinasan.
Bertemu untuk membicarakan hal-hal yang
Urusan kabinet, tapi tentang kebangsaan.
Kalau Pak Mardiono tidak mengambil langkah itu.
Nggak salah kalau ketinggalan kapal. Oh, saya juga.
Sama, saya juga bertemu sama dengan.
Terdahulu ya. Misalnya apakah
Sama, kita juga lakukan itu.
Ya, memang harus mendukung.
Hal yang lain, karena saya ingin mendapat gambaran.
Bagaimana mungkin P3 yang dianggap
Rasanya tidak memiliki karakter yang.
Dan tapi ternyata itu diambil oleh Pak Mardiono.
Dan ternyata ini akibatnya lihat.
Di bawah kepemimpinan Pak Mardiono?
Secara nasional itu di kabupaten kota.
Kita masih mendapatkan 8 juta lebih suara.
Ikut mendukung Pak Ganjar Pranowo.
Karena sudah ada Mas Sandi Uno.
Supaya wakil dari Pak Ganjar itu.
Supaya P3 juga punya coattail effect.
Betul. Itu. Ya, itu saya jawab benar.
Pak Ganjar tidak lama.
Kita mendeklarasikan Pak Sandi.
Merilis itu. Publik sudah mengetahui itu.
Dideklarasikan waktu itu di Hotel Sultan.
Dan kemudian tidak ada strategi.
Apa? Karena misalnya begini.
Saya harus membandingkan misalnya.
Tetapi ketika gelagat dengan.
Ia tidak sepertinya potensi menjadi wakil presiden.
Semakin tipis, maka ia pindah haluan.
Tidak dimiliki oleh Pak Mardiono atau tidak menjadi.
Salah satu opsi yang harus Anda lakukan.
Jadi di P3 itu.
Partai yang cukup demokratis.
Jadi di P3 itu ada 4 majelis.
Yang selalu memberi pertimbangan-pertimbangan.
Kemudian majelis pakar yang selalu melakukan.
Kajian-kajian untuk langkah-langkah politik itu.
Perjuangan partai yang ditinggali.
Semua keputusan P3 itu kemudian bisa diputuskan.
Membalikkan arah itu juga tidak mudah.
Nah, oleh karena itu P3 selalu.
Itu yang kita jalankan secara demokratis.
Itu yang menjadi salah satu strategi.
Cak Imin soal kalah menang.
Tambahan suara untuk partainya.
Demi perolehan suara atau
Kita memilih bersama sama dengan.
Mendeklarasikan Pak Ganjar. Kemudian.
Deklarasikan sebagai calon wakil presiden.
Antara partai yang kita sebut.
Tidak menyebut koalisi ya, tapi kerjasama politik.
Dari keputusan keputusan arah politik itu.
Ya berasal dari Gerindra, mau masuk ke
Anies sudah ada lebih dahulu.
Ada Cak Imin. Jadi posisi
P3 ini tidak punya keleluasaan.
Situ yang membuat P3 semakin terkunci.
Bagian ya, kita sangat berharap sesungguhnya.
Politik ya, yang mengatakan bahwa.
Mas Adi Prayitno ya.
Tetapi harapan itu kan tidak seperti.
Apa yang kita bayangkan dalam pikiran kita.
Beda realitasnya karena yang menjawab.
Sesungguhnya sangat berharap ya dengan Pak.
Tingkat popularitas yang menurut pandangan.
Itu saya harapkan ya.
Akan kita mendapatkan kotel efek.
Berjuang bersama agar kiranya.
Nanti terus akan Tapi ini juga menjadi cerminan.
Seperti dulu dengan begitu.
Karismatik ini sesungguhnya menjadi
Dipunyai oleh P3. Ini sesungguhnya juga.
Mengharapkan Mas Sandi Uno.
Anda sendiri mengatakan, oh ternyata rakyat.
Sebenarnya ya, di P3 itu ada.
Dulu ada Kiai Haji Maimun Zubair. Ya.
Itu menjadi guru panutan kami semua.
Saya mengatakan dalam politik praktis sekarang.
Siapa yang ada di panggung politik praktis sekarang.
Nah, kemudian dari ketokohan Kiai Haji Maimun Zubair.
Cucu-cucunya juga mencalonkan.
Baik itu Jawa Barat maupun Jawa Tengah.
Termasuk putra dari Kiai Haji Maimun Zubair.
Berarti ketika memang masih ada tokoh-tokoh.
Yang dianggap mampu membawa.
Anda harusnya bertanggung jawab sebagai PLT. Sangat.
Saya sebagai kader P3 yang lahir.
Saya memulai meletakkan kaki saya dalam.
Bukan berada dalam partai partai yang lain.
Apakah bentuk pertanggungjawaban Anda?
Ke parlemen. Ya. Apakah ini artinya
Menjadi bagian dari sejarah bangsa ini.
Ada niatan untuk menghilangkan.
Dukung langkah-langkah P3.
Pemilu kemarin ada pihak-pihak.
Partai tertentu termasuk PSI.
Itu hasil operasi politik.
Ketua Umum P3 yang juga pernah menjadi
Tadi kalau kita mendengar.
Yang mengatakan demi survival.
Atau supaya P3 ini.
Berdiam diri ya dalam menjalankan.
Langkah-langkah strategi politiknya.
Sejak kapan misalnya Pak Mardiono?
Pemilu pun kita masih berkomunikasi.
Baik dalam konteks misalnya Mbak Rosi.
Dengan Pak Zulkifli Hasan karena.
Apakah Pak Mardiono memang sudah lama?
Dan Indonesia Maju itu kan juga menjadi bagian dari.
Jadi Pak Mardiono sebenarnya sudah berkomunikasi sama Pak Prabowo?
Pak Prabowo kan juga sama koalisi pemerintah.
Terus bersambung. Nah, kemudian.
Dalam konteks apakah kita.
Selesai itu kan tidak mungkin jadi.
Dari Partai Persatuan Pembangunan saja.
Hal, termasuk di dalamnya adalah.
Oke, berarti Pak Mardiono, ketika
Pak Mardiono datang ke Halal Bihalal.
Dengan partai-partai koalisi.
Pendukungnya Pak Prabowo dan Mas Gibran.
WA, kemudian saya dikirimin undangan.
Hadir lah. Kalau dalam tradisi.
Masa ya nggak datang ya? Tapi itu kan jadi kode kan? Ya kita datang ya.
Meja yang bersamaan dengan Ketum Partai Golkar.
Di praktek yang kemarin dilakukan.
Berlanjut duduk bersama ya kalau nanti kita.
Pak Mardiono P3 ini akan bergabung.
Dengan koalisi Pak Prabowo dan.
Mas Gibran? Tentu itu tidak dari.
P3 akan bergabung. Kan ini harus dijawab.
Berproses. Siapa menurut Bapak siapa yang
P3 sendiri merasa perlu nggak?
Merapat pada koalisi pemenang.
Karena ini kan baru versi.
Menurut perhitungan KPU bahwa P3 tidak lolos.
Kalau gitu pertanyaannya saya ubah. Hal ini juga sama Nanti tentu.
Memberikan prakondisi kondisi-kondisi yang akan.
Bergabung dengan Pak Prabowo dan Mas Gibran?
Sebuah langkah arah politik ke depan.
Setidak-tidaknya itu melalui.
Anda sendiri, apakah Anda merasa perlu
Lain. Jadi semua elemen bangsa.
Menghadapi sebuah tantangan-tantangan yang besar.
Kalau Anda tidak punya kursi.
Tidak ada kursi di DPR pusat.
Partai yang mau sengsara.
Seperti itu, Pak, dalam 5 tahun ke depan.
Koalisi Indonesia Maju adalah upaya Anda.
Untuk bergabung ya. Tapi tujuan.
Bagaimana arah perjalanan bangsa ke depan ini.
Oke, kalau begitu misalnya begini, Pak.
Bagi Koalisi Indonesia Maju gitu.
Saya terbuka untuk menjadi bagian.
Tetapi buat mereka yang sudah bekerja di sana.
Jadi kira-kira apa daya tawar P3?
Dua versi ya, tetapi.
Politik yang kita bisa meyakinkan.
Perolehan suara di DPR.
Setelah nanti MK sudah memutuskan ya.
Itu harus ada sebuah kesepakatan.
Menyelamatkan P3 katanya, Pak.
Bergabung dengan Pak Prabowo.
Dan Mas Gibran.
Melihat bahwa ini adalah skenario.
Ini jawabannya nanti kan harus terpisah.
Mendapatkan keputusan yang adil.
Itu kewenangannya ada di mahkamah.
Dan kemudian selanjutnya keputusan politik.
Dengan lebih dahulu mendeklarasikan. Pihak lain.
Seberapa besar Anda percaya pada
Pada pernyataan politik ini? kalau
Membantu dan menyayangkan apabila.
Nanti P3 sampai tidak lolos ke.
Itu banyak pihak yang sudah mengemuka itu.
Menyayangkan. Artinya ada keinginan.
Itu sudah tentu ya, termasuk.
Membantu P3 agar tetap bisa lolos.
Pak, saya agak lompat sedikit. Menurut Bapak,
Lolosnya P3 masuk ke parlemen.
Ya atau tidak? Karena gini ya.
Pertanyaan operasi politik pasti bukan.
Keinginan besar ya yang memiliki.
Kalau menurut saya bisa iya. Karena apa? Karena
Agak ironis ya, kita di daerah.
Masih lebih dari 8 juta suara.
Kekurangan ya, sepertinya memang kok.
Membacakan lagi apa yang dikatakan oleh.
Mohon atensi kepada KPU RI.
Katakan tadi itu juga hampir sama.
Operasi dalam hal kompetisi.
Menginginkan dan ada yang diuntungkan tentu.
Kan tentu itu ada yang diuntungkan.
Jadi Anda tidak sepakat bahwa operasi.
Anda melihat bahwa ada operasi politik.
Operasi Sayang Anak. Jadi Anda tidak melihat
Disebutkan Operasi Sayang Anak tentu.
Refernya ke pihak tertentu? Tidak ya, Karena Tidak.
Kemudian akan memindahkan suaranya P3.
Menjadi sebuah hadiah sayang anak itu.
Sulit medianya ya, tidak akan semudah itu.
Politik dalam negara demokrasi seperti
Begitu banyaknya ya proses-proses.
Jadi ya menurut kesimpulan itu terlalu.
Sederhana ya, tetapi kemudian.
Mbak, tadi saya di dalam.
Menyampaikan bahwa P3 selalu diwarnai.
Dengan eksiden ya, di mana pemilu.
Ada suatu tokoh kita ya.
Agung. Oh, Anda mau mengatakan bahwa setiap
Kasus hukum. Betul. Dan baru kali ini.
Menghantarkan ini tanpa ada.
Accident tertentu. Baik apakah itu.
Oleh internal misalnya konflik ya.
Pak Mardiono ini ingin mengingatkan dua.

Lalu 2019 sebelum pemilu.
Juga ada Romi yang tadi baru saya sebutkan.
Jadi sepanjang sejarah dalam tiga kali.
Pemilu terakhir baru PLT.
Anda tetap melihat ini sebagai bagian.
Tapi kalau kena kasus hukum ya kena kasus hukum saja.
Bukan kemudian menjadi pembelaan bahwa.
Oh iya, kita menghormati penegakan hukum.
Ya berarti kalau mungkin bisa itu di.
Sebuah situasi yang merugikan oleh.
Merugikan P3 karena ketua umumnya terkena.
Yang panjang. 2019 juga sama.
Di era saya ini selama satu tahun lebih.
Kemudian terhadap eksiden-eksiden.
Soal hukum segala macam, khususnya di kalangan.
Mungkin kalau kita terjadi eksiden kembali.
Kalau menjawab ini misalnya kemudian.
Seseorang yang kerjanya gagal.
Tetapi juga ada jawaban lain.
Oleh orang itu, jangan-jangan lebih buruk lagi.
Baik, pemilu 2024 menjadi
Catatan sejarah bagi kepemimpinan.
Kemiskinan dan Ketahanan Pangan Muhammad.
KPU tidak lagi duduk di parlemen.
Pak Mardiono sebagai ketum PLT tadi Anda bilang.
Saya bertanggung jawab dunia dan akhirat.
Apakah Bapak tidak merasa pertanggungjawaban itu juga ditunjukkan dengan
Ya, Mbak Rosi, pertanggungjawaban politik itu ada dua.
Yang pertama adalah tanggung jawab moral.
Ini harus dipertanggungjawabkan dunia akhirat.
Karena dalam kehidupan setiap langkah hidup.
Ini akan dipertanggungjawabkan nanti ke hadapan Tuhan.
Itu yang saya sebut tadi, saya akan bertanggung jawab sampai ke akhirat.
Tanggung jawab politik yang kedua adalah bagaimana membayar ya utang itu.
Ya, artinya kalau P3 ini saat ini.
Mengalami kondisi penurunan suara.
Bagaimana kita membangun sebuah grand design baru.
Menghantarkan nanti untuk ke depan.
Itu bisa membawa potensi ke arah langkah yang lebih baik lagi.
Karena untuk merubah semua tatanan.
Untuk membuat sebuah kesepakatan-kesepakatan baru.
Untuk menentukan sebuah langkah langkah politik baru.
Bisa merubah anggaran dasar dan anggaran rumah tangga.
Jadi kalau misalnya ditanyakan.
Meskipun tidak terlalu keras terdengar keluar.
Tetapi tentu kita bisa mendengar cukup banyak yang mulai mengatakan.
Ya, harusnya ada pertanggungjawaban PLT Ketum dong.
Bertanggung jawab bahwa ketum gagal.
Cara yang paling bertanggung jawab dan berintegritas.
Ya mundur sebagai bagian dari kejantanan itu.
Iya, justru kalau saya menganggap mundur adalah bukan jantan, pengecut.
Mundur dari sebuah pertempuran.
Nah, cuman konsekuensinya apa?
Ini adalah untuk membangun sebuah tujuan yang lebih baik lagi.
Itu harus kita persembahkan, yes.
Saya melihat, koreksi saya kalau salah. Saya
Saya menangkap apa yang ingin Pak Mardiono katakan adalah satu.
Last resortnya Pak Mardiono adalah memastikan P3 ini lolos di Mahkamah Konstitusi.
Dan Anda memiliki keyakinan bisa lolos di Mahkamah Konstitusi.
Kira-kira berapa kursi lagi untuk bisa Anda dapatkan dan masuk ke parlemen?
Mbak Rosi, kita yang sudah dinyatakan oleh KPU itu sudah lolos.
Kemudian untuk lolos parliamentary threshold.
Ya, itu kita butuh suara tambahan.

Suara yang sekarang ini sedang kita perjuangkan.
Itu ada 6 lagi.
Tapi kalau misalnya katakanlah ini nggak lolos.
Kita konsentrasinya adalah bagaimana kita bisa lolos ke parliamentary threshold.
Yaitu menuntut keadilan terhadap suara kita yang hilang.
Mandat dari rakyat yang harus kita perjuangkan.
Adalah salah satu target perjuangan. Ya.
Karenanya saya melanjutkan pertanyaan saya.
Jika itu pun gagal, tanggung jawab apa yang ingin Pak Mardiono lakukan?
Ya nanti akan saya sampaikan di muktamar.
Jadi pertanggungjawaban politik di dalam struktur partai itu nanti kalau di P3 itu ada di muktamar.
Nah, di muktamar ini adalah para pemegang kedaulatan itulah yang nanti.
Enggak, enggak. Itu nanti di Desember atau selambatnya nanti di Januari tahun 2000.
Jadi tinggal beberapa bulan lagi aja.
Nah, sekali lagi saya garis bawahi, mundur adalah pengecut.
Mundur adalah tidak bertanggung jawab.
Mundur adalah bukan jiwa prajurit yang kalah perang.
Prajurit kendati pun kalah perang.
Daripada kembali tapi gagal dalam tugas.
Terima kasih Pak Mardiono sudah bersama Rosi untuk membicarakan partai berlambang Ka'bah.
Yang oleh perhitungan KPU tidak lolos parlemen.
Tapi Anda punya keyakinan masih ada peluang untuk lolos.
Masuk kabinet atau tetap di luar membenahi P3 dari luar kabinet atau di luar parlemen?
Terima kasih Mbak Rosi atas waktunya sudah memberikan kesempatan bagi P3 untuk berdiskusi dengan Mbak Rosi di forum yang terhormat ini.
Saya Rosianna Silalahi menutup perjumpaan kita.